Siswanto berkukuh tak akan merelakan tanah garapannya di Desa Wadas.
Ditambang untuk pembangunan Bendungan Bener Purworejo, Jawa Tengah.
Apalagi ia sudah merasakan manisnya hidup sebagai petani muda.
Ia setuju pembangunan bendungan.
Tapi ia meminta negara mengambil batu andesit dari lokasi lain.
Bukan dari lahan pertanian pribadi milik petani Wadas.
perjuangan warga wadas dilakukan sendiri mulai dua ribu lima belas
2015 atau 3 tahun sebelum pembangunan.
Bendungan dimulai. Karena protes mereka tak pernah digubris negara.
Mereka mengadu ke LBH Yogyakarta pada 2018 saat proyek bendungan dimulai.
Itu dulu belum ada pendampingan LBH itu belum.
Jadi dulu kita yang hadapi semua warga itu sosialisasi, konsultasi publik, dan penetapan IPL.
Hingga hari ini gitu ya.
Ada kurang lebih 300-an kepala keluarga yang itu memberikan kuasa ke LBH Yogyakarta.
Dari total sekitar 400-an kepala keluarga yang ada di Desa Wadas.
Sementara itu, Pusat Bantuan Hukum Nyi Ageng Serang yang mengadvokasi warga pro tambang.
Juga mengklaim mendapat dukungan mayoritas warga Wadas.
Meski tidak disebut secara detail jumlah kuasanya dengan alasan kode etik advokat.
Saya hanya bisa menjawab sebagian besar, Mas.
Maaf, saya tidak bisa menjawab secara presentasi.
Persentase tidak bisa juga ya?
Tapi sebagian besar.
Sebagian besar mungkin kalau kita lihat dalam undang-undang PT kan 50 plus 1.
Nah, tapi mungkin kok dalam hal ini mungkin seperti itu apa tidak seperti itu, saya tidak bisa menjawab dengan pasti. Sebelum ya belum dukung.
Meski belum ada perjanjian di atas kertas, warga pro tambang berharap penambangan batu andesit tetap berjalan.
Demi menyukseskan proyek strategis nasional. Area. Yang.
Dan ini benar-benar negara yang punya gawe.
Dan apa namanya, saya pikir kalau PSN itu juga nggak main-main atau nggak bakal merugikan masyarakat.
Lah istilahnya. Warga yang pro dan kontra tambang andesit di Desa Wadas dulu hidup dalam kondisi yang rukun dan damai.
Bila Bendungan Bener akan memberi manfaat bagi lebih banyak rakyat. Pundi, Pak? Anu, di mana arahnya?
Namun sayang, rencana pengambilan bahan baku bendungan yang akan ditambang di Desa Wadas telah merusak dan mengorbankan kehidupan sosial warga Desa Wadas.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Purworejo, Jawa Tengah.